Untuk mengetahui pantauan arus balik moda transportasi kereta api.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Siti Badriah di Stasiun Pasar Senen.
Selamat pagi Sibat. Sibat, tadi berita yang saya bacakan ini ada arus balik.
Arus mudik juga masih terjadi ya, dan di belakang Anda tuh sepertinya cukup ramai.
Para warga yang pastinya untuk ke tempat tujuan ya, dan itu menarik mungkin Anda bisa ceritakan.
Bagaimana situasi di Stasiun Pasar Senen pagi hari ini?
Dan apakah memang tujuan-tujuan wisata tadi seperti ke kota Kutoarjo?
Yogyakarta, kemudian beberapa wilayah lain di Indonesia masih menjadi kota-kota favorit.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Yuda. Di sini bisa saya gambarkan langsung saja.
Kita lihat di sini banyak sekali penumpang yang baru saja tiba di ibu kota Jakarta.
Yang mana memang kalau saya melihat jadwal memang para penumpang ini baru saja tiba.
Tadi sekitar 8.25 dari Surabaya, kemudian di 8.34 ini dari Malang.
Sebelum saya live tadi itu lebih crowded lagi.
Lebih banyak lagi masyarakat yang baru saja tiba untuk kembali pulang ke ibu kota Jakarta.
Untuk kembali bekerja sebelum nantinya mereka bisa kembali berlebaran di tahun depan.
Kalau kita bisa mengutip apa yang disampaikan oleh Humas PT KAI.
Daob 1 yaitu Eva Horinisa, memang puncak arus balik di stasiun Pasar Senen ini.
Diprediksi terjadi pada tanggal 25 dan 26, kemudian diprediksi kembali nantinya pada tanggal 30.
Dan juga tanggal 1 Mei.
2023 mendatang. Ini terjadi karena memang sebelumnya Presiden Joko Widodo
Sempat memberikan arahan agar tidak kembali pulang ke ibu kota di tanggal 25 dan 26.
Untuk menghindari adanya antrian ataupun penumpukan penumpang yang terjadi di sejumlah tempat.
Ataupun di sejumlah stasiun di ibu kota termasuk di stasiun Pasar Senen.
Dan juga di Stasiun Gambir yang ada di bawah naungan Daob 1.
Nah, kalau kita melihat data yang sudah disampaikan juga.
Atau sudah dirilis oleh PT KAI Daop 1 ini memang di Stasiun Pasar Senen dan juga di Stasiun Gambir.
Yang berada di bawah naungan Daob 1 ini ada sekitar 43.700 para penumpang.
Ataupun para pemudik yang sudah tiba di ibu kota Jakarta.
Nah, 16.400 di antaranya ini tiba di Stasiun Pasar Senen.
Kemudian ada 16.200 tiba di Stasiun Gambir.
Dan sisanya ini turun di sejumlah stasiun yang ada di Jabodetabek seperti misalnya stasiun Cikarang.
Dan juga di Stasiun Jatinegara.
Nah, kalau kita bisa menggambarkan juga memang di sini tidak hanya para pemudik yang baru tiba di Jakarta.
Di pintu keberangkatan juga terlihat banyak sekali masyarakat yang masih mengantri.
Ini tadi sebelum saya live, Yuda, ini banyak sekali masyarakat yang sedang mengantri untuk mencetak tiket keberangkatan.
Karena memang disebutkan juga oleh pihak humas dari PT KAI Daop 1 bahwa di hari keempat pasca Lebaran ini.
Memang masih ada peningkatan yang cukup.
Luar biasa terkait dengan jumlah para penumpang yang akan melakukan perjalanan ke sejumlah wilayah yang menjadi primadona.
Di antaranya ada Yogyakarta, Surabaya, Semarang, Solo, Purwokerto, Malang, kemudian juga ada Kutoarjo dan beberapa wilayah lainnya.
Dari jumlah memang ada sekitar 30.000 penumpang yang akan berangkat meninggalkan ibu kota menggunakan PT.
Menggunakan kereta api di bawah naungan PT KAI Daop 1, yaitu di Stasiun Pasar Senen dan di Stasiun Gambir.
Untuk di stasiun Pasar
Senin sendiri ada sekitar 19.000 penumpang yang akan diberangkatkan.
Kemudian di stasiun Gambir ini ada sekitar 11.000 penumpang yang akan juga diberangkatkan.
Kemudian untuk mengantisipasi banyak juga persiapan yang sudah disiapkan oleh PT KAI.
Di antaranya adalah menambah ketersediaan kursi tunggu ini seperti di belakang saya.
Ini sudah ditambahkan oleh PT KAI Daop.
Karena melihat adanya lonjakan penumpang ini agar penumpang nyaman juga ditambah kursi.
Kemudian di sebelah kiri saya itu ada playground yang mana itu untuk nantinya anak-anak bisa bermain.
Sambil menunggu jadwal keberangkatan, dan tidak hanya itu juga ada pembenahan lainnya.
Di antaranya adalah PT KAI ini menghimbau kepada para penumpang.
Baik yang akan berangkat maupun baru datang ini untuk tidak berdiri.
Kemudian untuk tidak duduk dan tidak menyimpan barang-barang di area-area.
Yang menjadi mobilitas ataupun mobilisasi para penumpang lainnya ini agar tidak terjadi penumpukan.
Dan juga tidak terjadi antrian yang panjang di wilayah stasiun Pasar Senen ini.
Nah, tidak hanya dari segi mobilitas penumpang, kemudian juga dari segi fasilitas penumpang.
Ada juga penambahan terkait dengan customer service mobile.
Yang mana ini ada di setiap pintu-pintu baik keberangkatan maupun pintu kedatangan.
Yang mana memang mereka ini nantinya akan memberikan
Bantuan kepada penumpang untuk nantinya penumpang tidak bingung untuk turun lewat mana.
Kemudian juga menunggu Grab di mana.
Ataupun menunggu para penjemput ataupun pengantar yang ada di stasiun Pasar Senen ini.
Oke, nah kemudian juga memang diharapkan para penumpang ini tidak hanya untuk menjaga kesehatan,
Tapi penumpang juga ini untuk selalu memperhatikan barang bawaannya.
Karena kemarin disampaikan oleh Eva Horenisa bahwa memang di arus balik ini banyak sekali barang-barang yang tertinggal.
Bahkan barang-barang ini termasuk seperti barang-barang yang berharga seperti dompet.
Handphone dan beberapa barang lainnya.
Sehingga memang perlu perhatian khusus juga bagi para penumpang untuk bawaan barang-barangnya.
Agar nantinya tidak tertinggal di kereta.
Yuda, kembali ke studio.
Baik, Siti Badriah, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Selamat bertugas kembali.